Masa harus gue lagi yang nelfon dia?
Gue udah siap begini nih.
Udah keren begini deh nih Oce nih.
Ya udah telepon lah.
Ini juga contoh buat kalian semua ya.
Kenapa orang tua kalian melarang kalian untuk pacaran saat kalian masih remaja?
Atau saat kalian masih duduk di bangku sekolah.
Ya seperti ini.
Orang tua kalian melarang kalian itu karena.
Kalian tidak bisa mengikuti pelajaran dengan baik.
Sekarang Ian, kamu jelasin apa yang Ibu terangin tadi.
Sebutkan kata-kata yang termasuk dalam adverb of definite time.
Percuma kamu masuk pelajaran ibu.

ini contoh buat kalian semua ya
Ini contoh buat kalian semua biar nggak terjadi lagi seperti ini.
Sekarang kamu harus ke lapangan.
Kamu berdiri di lapangan sampai jam istirahat selesai.
Bete banget sih orang dihukum-hukum mulu.
Panas juga lapangannya.
Kamu jangan marah terus gitu dong.
Aku kan begini juga.
Bukan kemauan aku sendiri.
Ya kamu kan tahu kalau cinta kita tuh terhalang oleh orang tua.
Dan doa orang tua itu benar-benar.
Bener-bener dijabah loh.
Kamu dihukum juga ya, Beb?
Kamu kenapa bisa dihukum, Beb?
Kalau aku sih dihukumnya.
Wah, ada catatan nu kamari balanja mana?
Perasaan mah saya teh sudah tidak salah jatuh cinta.
Saya sudah senang tidak jatuh cinta sama ABG.
Yang nggak jelas, yang belum tentu bisa sayang sama si Neng. Benar-benar iya mah. Apa yang
Menurut kita yang terbaik teh belum tentu benar-benar baik. Allah Maha lebih tahu. Ngaduda lagi ini.
Mah euy. Telepon enggak. Telepon enggak. Tapi kan aku pengen tahu kabarnya Raya.
Si Sarding, ya mah yang mau tahu. Halo. Si teh manis nelfon.
Rengganis. Assalamualaikum.
Teteh. Waalaikumsalam, Akang Abah. Akang Abah lagi ngapain? Biasa, Teh, istirahat habis kerja.
Biasa nyari sesuap nasi ya teh ya. Saya harus membenarkan servis-servis motor orang yang rusak.
Emangnya udah sehat? Ya, saya baik-baik saja, sudah enak lah. Udah sarapan belum? Jangan lupa sarapan.
Atuh. Sarapan sudah, Teteh, baik juga sudah sehat. Nah, tapi sebenarnya kumaha ya, Teh?
Ya, kumaha yang ngomongnya gitu. Sebenarnya saya suka ditelepon teh. Tapi kita kan sudah sepakat.
Teh untuk mengakhiri hubungan teh. Jadi kumaha ya teh, kalau terus di teleponan teh suka bikin.
Hate teh cenat cenut teh. Iya sih. Sebenarnya sih niat awal saya pengen nanyain kabarnya Raya.
Ya gimana ya? Sekalian juga pengen tahu Akang Abah udah sembuh atau belum. Itu aja. Ya, terima.
Kasih pisan Teteh sudah khawatirin saya, sudah nanyain saya, telepon saya. Tapi kalau terus.
Berkomunikasi dengan intens. Atau jujur saja, Teteh, saya makin susah ngelupain Teteh. Ya sama, Kang Abah.
Hal yang sama. Saya sudah terlanjur cinta sama Kang Abah. Tapi kan kita sudah berkomitmen.
Bahwa kebahagiaan anak di atas segala-galanya. Ya sudah, mudah-mudahan ke depannya kita bisa saling.
Melupakan ya, Kang Abah. Insya Allah, Teteh, ya, semoga kita berdua bisa menyikapi masalah cinta ini dengan
Dewasa, Teteh. Karena memang yang namanya cinta itu tidak kenal usia, tapi ya harus kita sikapi, Teh, dengan
Dewasa. Jadi mulai sekarang kita jaga jarak aman ya, Bah ya. Betul pisan, Teteh. Ya sudah kalau begitu.
Abah Rama Pangkasep nanti Bandung teh undur diri ya Teteh ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dong. Dong. Bah, Abah loba ngalamun ya. Tong ngalamun wae atuh, Bah. Ngalamun Teteh Manis.
Lain. Jangan sira, brother. Ayeuna mah sok abah teh tong loba pikiran. Jalan-jalan ngabang berangkeun.
Hate. Meh eueuh pikiran naon deui mah. Eh, ka mana? Arek ka mana?
Ayo rek menghibur diri. Katanya tadi suruh menghibur diri. Mau ditemenin? Ya sudah, saya menghibur diri atunya.
Dung, Ding. Kira-kira si Abah jalan-jalan.
Ke mana ya? Ya, mudah-mudahan tidak seperti dulu lagi waktu muda. Astagfirullahaladzim.
Nauzubillah min zalik, Sardung. Eh. Paling juga muter-muter cari wing.
Semoga cinta saya sama teh manis ikut terbang terbawa angin ya Allah.
Astagfirullahaladzim, ya Allah, eta budak kekebutan di jalan. Tidak tahu apa dia bisa mencelakakan orang lain.
Si Tristan jadi gak ya nemenin gue ngeliat kampusnya? Kok gak ada kabar nih anak?
Masa harus gue lagi yang nelfon dia?
Telepon nggak, telepon nggak, telepon nggak.
Udah siap begini nih. Udah keren begini nih, oce nih.
Siapa lagi sih?
Jadi nemenin gue kan liat-liat kampus lo.
Wah iya. Kemarin kan lu udah janji mau.
Nemenin gue hari ini.
Ya gak apa-apa sih.
Mau ketemu di mana?
Yaudah gini aja deh.
Ntar gue jemput lu sana.
Yaudah kalau gitu gue SMS-in alamatnya sekarang juga.
Buruan SMS-in alamatnya, keburu dia berubah pikiran.